Menteri Luar Negeri RI Retno Marsudi menghadiri undangan pertemuan Menlu negara tetangga Afghanistan yang digelar di Tiongkok.
Dalam kesempatan ini, Retno Marsudi bertemu dengan Menteri Luar Negeri Rusia Sergei Lavrov yang juga menghadiri pertemuan tersebut.
Dalam konferensi pers secara online, Menteri Luar Negeri menyampaikan kepada Menteri Luar Negeri Rusia tentang harapan perang Rusia-Ukraina segera berakhir.
Agar situasi kemanusiaan tidak memburuk dan ekonomi serta perdagangan dunia kembali stabil.
Indonesia menyampaikan pentingnya segera dihentikan peperangan karena dampaknya terhadap kemanusiaan sangat luar biasa.
Belum lagi dampaknya terhadap pemulihan ekonomi global.
Indonesia mengharapkan negosiasi yang sedang berjalan sekarang ini terus dapat diteruskan dan mencapai hasil yang baik.
Oleh karena itu diperlukan fleksibilitas agar negosiasi dapat membuahkan hasil yang baik.
Dan semua pihak harus berupaya agar perang segera berakhir.